Beliin itu aja kali ya, pasti dia seneng tuh.
Mulai hari ini, Rena akan seterusnya tinggal sama kita.
Jadi Rena gak akan ninggalin mama lagi.
Kamu sudah mendapatkan hak kamu, Nin.
Kamu sudah kembali sama anak kandung kamu.
Aduh, nelfon lagi.
Ini kalau gue angkat.
Nanti kedengeran Nino lagi.
Aku
Aku
Aku.
Aku
Aku
Aku

Halo. Kamu udah terima undangan dari Andin untuk besok? Ya udah. Bagus. Besok Elsa.
Semuanya akan terbongkar. Saya akan beritahukan ke semuanya kalau kamu yang sudah membuang.
Anaknya Andin dan memalsukan kematiannya. Dan saya juga akan beritahukan ke semuanya.
Kalau anaknya Andin itu masih hidup.
Dan anak itu adalah Reina.
Saya akan bongkar Elsa. Kesemuanya.
Ke Andin dan juga Papa Surya.
Ya ampun, ini kan rasanya kalau nanti Kiki jalan bareng suami buat belanja bulanan.
Duh, gini aja Kiki bahagia banget.
Kok lucu itu kalau buat Reina?
Beliin itu aja kali ya, pasti dia seneng tuh.
Kiki akan mengeluarkan jurus ilmu terdalam.
Set, set.
Satu, dua, tiga.
Makasih Mas Al KW ku.
Sorry, kita bukan muhrim.
Kok kamu baik banget sih, bukan murim tapi tahu aja kesempatan.
Mbak, kalau jalan lihat-lihat depan dong.
Laki orang main tabrak-tabrak aja.
Ya maafin soalnya biasa lah.
Namanya juga pasangan baru, kalau belakang saya nggak dilihatin takut hilang, Mas.
Ada yang mau dibeli lagi?
Enggak, Mas, sudah tinggal bayar aja kok.
Itu kan Miss Kiki sama Mas Randy yang bucin itu kan?
Yang video YouTube-nya itu viral kan?
Mbak Kiki, Mas Randy boleh minta foto gak?
Boleh, boleh, boleh.
Mas, ternyata kita terkenal loh, Mas. Kiki gak nyangka.
Kurang deket, Mas. Deketan lagi dong, Mas.
Mas Randy senyum dong, jangan kaku, Mas.
Senyum-senyum, Mas.
Maaf ya, saya sama Kiki bukan muhrim. Jadi nggak baik kalau sentuhan kayak gitu.
Wah, Mas Randy keren ya. Bener-bener kelihatan banget sayang sama Kikinya. Foto yuk, foto yuk.
Eh, sini, ini ada Miss Kiki sama Mas Randy yang viral di YouTube itu.
Kalau besok Aldebaran bongkar semuanya, abis gue.
Nino pasti bakal minta tes DNA ke Reina.
Dan semua yang gue tutupi selama ini bakalan kebuka.
Nino pasti bakal ceraiin gue kalau dia tahu. Gue bisa masuk penjara lagi.
Dan kali ini pasti gue gak bakalan bisa keluar lagi.
Kamu ini kenapa sih?
Kayak orang ketakutan gitu.
Ya, kamu ngagetin aku. Ya aku kaget lah.
Iya, tapi kan kaget kamu itu berlebihan. Kayak orang ketakutan atau lagi mikirin apa gitu.
gapapa sih terus